Hujan gerimis tidak menyurutkan semangat para pelajar di Desa Muara Enggelam,
Kecamatan Muara Wis, Kabupaten Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.
Untuk berangkat sekolah pada Jumat 7 Januari kemarin.
Kegembiraan tampak jelas di raut wajah para siswa di Sekolah Negeri 011 Muarawis.
Kini mereka akhirnya bisa bersekolah kembali setelah hampir 2 tahun belajar melalui daring yang cukup sulit dilakukan.
Pasalnya, tidak semua siswa di desa ini terjangkau akses internet.
Senang bisa ketemu teman-teman. Bisa ketemu.
bisa ketemu teman teman ya
Ibu guru, bisa bermain. Bisa bermain.
Dulu waktu belajar bearing gimana? Susah?
Harus naik ke jembatan baru dapat sinyal ya.
Menurut salah satu guru, pembelajaran secara online memang kurang efektif.
Karena cenderung tidak dapat diikuti seluruh siswa.
Kendala utamanya tidak lain sulitnya sinyal internet di Desa Muara Enggelam.
Kendalanya terutama jaringan, Pak.
Dan untuk anak-anak memahami pelajaran itu susah.
Kalau sudah tatap muka, alhamdulillah.
Sebelum pembelajaran tatap muka diterapkan kembali.
Kepala Sekolah Negeri 011 Muarawis mengatakan.
Kendala lain yang harus dihadapi siswa belajar daring adalah tidak semua siswa memiliki ponsel pintar.
pihak sekolah menambahkan ada beberapa siswa yang bahkan kerap tidak absen harian
kepala sekolah negeri sebelas muarawis mengatakan kendala lain yang harus dihadapi siswa belajar daring adalah tidak semua siswa memiliki ponsel pintar
Rumahnya tidak ada internet.
Kondisi itu pun membuat kemampuan para siswa menurun.
Pembelajaran tatap muka ini diharapkan mampu kembali meningkatkan kemampuan belajar para siswa di Desa Muara Anggelam.
Yang kami lakukan adalah semaksimal mungkin.
Teman-teman guru untuk mengulang kembali pembelajaran yang telah diberikan itu.
Agar para siswa-siswa kami bisa menyerap kembali, Pak, pelajaran yang.
Jatuh pada saat ulangan tadi.
Sekolah Negeri 011 Muarawis merupakan satu-satunya sekolah dasar yang berada di sekitar Danau Melintang dengan total 95 siswa. Gimana sekolahnya sudah selesai?
Suryatman, Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.